Dan berbicara soal wisata, ternyata ada sensasi berbeda jika kita menikmati keindahan alam dari ketinggian.
Apalagi menikmatinya sambil bermain Flying Fox.
Dan tidak lengkap juga rasanya jika tidak mencicipi kuliner legendaris mangut lele langsung di dapur tempat pembuatnya.
Serta mencoba makanan dan juga minuman khas di Pasar Beringharjo.
Anita Mai akan ajak Anda merasakan semuanya di Yogyakarta.
Aku mau cobain ini nih, makanan yang terkenal juga nih di Jogja, namanya mangut lele.
Nah, di Desa Nengahan ini, Bantul, mangut lelenya terkenal banget.
Tuh, ada pelangnya.
Mbah Marto mangut lele asli katanya.
Langsung aja kita masuk yuk.
Mbah Marto berjualan mangut lele sejak 1960-an.
Dahulu ia menjajakannya dengan berjalan kaki keliling kampung.
Namun karena sudah sepuh, kini Mbah Marto berjualan di rumah.
Keramahan keluarga Mbah Marto menambah rasa nyaman saat memasuki dapur. Kowe iki gawe sing sike.
Salah satu anak Mbah Marto tak segan berbagi cara pembuatan mangut lele ini.
Mangut lele ini memiliki bumbu yang kaya rasa.
Lele yang diasap sebelum dicampur bumbu menjadi kunci kenikmatan masakan ini.
Selain mangut lele, Mbah Marto juga menyediakan.
Masakan khas lainnya seperti gudeg, krecek, opor, dan pepes.
Setelah menunggu beberapa saat, mangut lele yang saya nantikan siap disantap.
Tapi kan setelah ngelihat tempatnya, ternyata tempatnya makannya di dapur nih ternyata.
Terus masaknya juga masih tradisional gimana tuh?
Wah, pokoknya natural banget deh. Lain dari yang tempat lain gitu ya.
Terus ya kita bisa ngeliat cara bikinnya dan sebagainya.
Terus ketemu dengan.
Benar-benar pemilik ya, Mbah Mato ya.
Untuk berbincang dengan Mbah Marto, kita harus menggunakan bahasa Jawa.
Karena Mbah Marto kurang paham bahasa Indonesia.
Mbah Marto juga tidak mau berbicara banyak di depan kamera.
Dia bilang mumet atau pusing kalau melihat kamera.
Ada-ada aja ya Mbah Marto.
Nggak paham nih bahasa. Ije urip kae truyak-truyuk. Apa, Mbah? Ije urip ning truyak.
Mlaku gegere.
Setelah perut terisi, sekarang kita akan mencoba sesuatu yang memacu adrenalin.
Flying Fox yang terletak di Kabupaten Gunung Kidul ini.

Meter dan bisa ditempuh hanya dalam waktu 1 menit.
Setelah dipasang pengaman dan diberi arahan, saya pun siap meluncur.
saya pun siap meluncur
saya pun siap meluncur
Aduh.
Emang ya beda banget sensasinya menikmati keindahan.
Tapi dari ketinggian.
Seru banget, mantap.
Nah, kini kita menuju Pasar Beringharjo.
Pasar merupakan salah satu destinasi utama para wisatawan jika berkunjung ke Yogyakarta.
Lokasinya di Jalan Malioboro dan jam operasional hingga malam hari.
Membuat pengunjung semakin betah untuk berbelanja di sini.
Berbagai produk dengan bahan dasar kain batik bisa ditemukan di sini.
Tapi Pasar Beringharjo tak hanya soal berburu batik saja.
Aneka macam bahan jamu tradisional juga lengkap ada di sini.
Pecinta jamu tradisional bisa membeli bahan-bahan jamu dengan harga yang sangat terjangkau.
Dan pilihan rempah yang lengkap.
Banyak juga pedagang yang menjual jamu siap minum seperti ini.
Iya, kunyit asam.
Hanya Rp2.000 per gelas, kita sudah bisa menikmati kesegaran jamu tradisional.
Seperti kunyit asem dan beras kencur.
Selain menghilangkan dahaga, badan pun terasa segar.
Ternyata tidak hanya jamu yang berharga cukup murah.
Di sini ada sate yang harganya sangat terjangkau.
Ya, sate ini bernama sate kere.
Meski bernama sate kere, namun berisi gaji atau tetelan daging.
Cukup dengan Rp10.000 saja, kita sudah bisa menikmati 5 tusuk sate kere.
Murah dan nikmat, bukan?
Lengkap sudah wisata akhir pekan saya kali ini di Yogyakarta.
Sampai jumpa di wisata akhir pekan selanjutnya.
Anita Mai, Yogyakarta.